Banyak yang bertanya-tanya apa sih gebrakan Menteri Kelautan dan Perikanan yang baru.
Ini karena biasanya orang ini yang kemudian menguji Menteri Kelautan dan Perikanan di gedung DPR, di gedung parlemen.
Sekarang giliran dia yang ditanya-tanyai.
Sudah bersama saya sekarang Menteri Kelautan dan Perikanan Pak Edi Prabowo.
Pak.
Selamat siang Mas Budi. Gimana Selamat Pak? Siang pemirsa CNN.
Gimana pengalamannya ini kali pertama RDA raker dengan komisi.
4 ya biasanya Pak Edi agak galak nih nyerang-nyerang Menteri Kelautan.
Enggak, ini pengalaman kedua kok.
Ya, ini yang kedua raker.
Dan dulu raker pertama tanggal berapa ya? 6 Februari ya, 6 Februari, 6 November.
Ini raker kedua tanggal 18, 20 November.
Ini dalam rangka untuk semakin pendalaman tentang permasalahan-permasalahan yang menyangkut tentang sektor kelautan.
Kalau permasalahan sektor kelautan dari kacamata Edi.
Prabowo, apa sih Pak yang paling penting, yang paling krusial untuk diselesaikan?
Ada kacamata Edi Prabowo.
Ini kacamata presiden dan wakil presiden.
Kacamata masyarakat, stakeholder selaku pemangku kepentingan.
Memang ada beberapa peraturan yang menjadi keluhan-keluhan para pelaku usaha.
Keluhan-keluhan para pembudidaya dan nelayan.
Ya, ini yang harus kita satukan.
Saya pergunakan waktu saya di awal-awal bulan ini.
Di bulan pertama ini untuk menyerap semua permasalahan.
Termasuk permasalahan-permasalahan yang dirasakan.
Kami datang ke sini.
Memenuhi undangan, rapat kerja dua kali dengan hati lapang dan terbuka.
Untuk mendengarkan semua aspek.
Dan kita siap untuk diberikan masukan ya.
Jadi ini waktunya mendengarkan aspirasi dan banyak keluhan.
Kita dorong itu semua dan baru kemudian kita menata ya.
Beberapa hal tentang misalnya regulasi.
Apa-apa yang kira-kira bisa kita sempurnakan.
Ini adalah tahap kedua.
Kami melanjutkan tahap kedua pembangunan sektor ini.
Tahap pertama sudah dilakukan Ibu Susi.
Saya pikir Ibu Susi sudah lakukannya.
Dan kita lihat banyak terobosan-terobosan.
Nah, ini yang kita teruskan.
Terobosan apa yang paling penting legacy Bu Susi yang mungkin Edi Prabowo akan lanjutkan?
Semualah yang baik akan kita teruskan ya.
Saya nggak akan bicara detail-detail karena panjang yang akan disampaikan.
Yang jelas masalah-masalah yang belum selesai akan kita segera selesaikan.
Banyak hal di sektor kapal saja misalnya.

Ini mau kita fokuskan bagaimana izin ini bisa cepat.
Sudah ada komunikasi dengan Menteri Perhubungan, Menteri Tenaga Kerja.
Karena izinnya juga tergantung tentang tenaga kerja yang ada di kapal.
Menteri Tenaga Kerja harus melakukan izin.
Ini kita akan kemas, ujung-ujungnya berapa lama.
Kalau bisanya 14 hari, bisa nggak sih sehari?
Kalau nggak bisa sehari, kenapa? Berapa lama?
Iya, bottleneck-bottleneck yang ada yang segera kita harus.
Karena perintah Pak Jokowi ke kami adalah bangun komunikasi dengan nelayan.
Kedua, perkuat industri perikanan budidaya.
Di sini peluang sangat besar sekali.
Nah, ini semua kami akan kompilasi dalam waktu yang tidak lama.
Kita akan lahirkan hasil analisa secara akademis.
Tidak bisa secara asal-asalan atau sepihak.
Bagaimana perlindungan terhadap nelayan kecil ini?
Bagaimana si pengusaha tidak mati?
Bagaimana semua industri usaha, iklim usaha di sini tidak ada yang merugi.
Menguntungkan lapangan pekerjaan.
Nah Pak, tapi kalau kita bicara Pak Edi Prabowo, Menteri Kelautan yang baru,
Headline media nih Pak beberapa waktu terakhir.
Edi Prabowo akan menghentikan penenggelaman kapal.
Itu jadi headline di mana-mana. Ya, headline itu kan.
Coba tanya secara detailnya seperti apa.
Detailnya gimana Pak? Betulkah Edi Prabowo akan menghentikan penenggelaman kapal misalnya?
Prioritas kita memang tidak menenggelamkan.
Penenggelaman sudah selesai.
Lanjutannya, ya kalau memang masih ada yang perlu ditenggelamkan, kita akan tenggelamkan.
Karena ini adalah penjagaan terhadap kedaulatan kita.
Jangan dianggap kemudian saya nggak berani nenggelamkan.
Bisa, tapi nenggelamkan adalah untuk apa?
Untuk efek jera.
Tapi kan setelah efek jera selama 5 tahun apa yang harus kita lakukan ke depan?
Kalau 5 tahun terakhir ini Prosesnya. Loh.
Menurut saya kelamaan, harusnya ada program-program yang dikuatkan ya.
Sekali lagi, saya tidak akan melihat sesuatu yang salah dulu.
Yang baik akan kita tingkatkan, yang salah akan kita perbaiki.
Ya. Saya nggak mau menjatuhkan pendahulu saya.
Karena pendahulu-pendahulu ini adalah sudah melakukan banyak kegiatan.
Kerjanya sudah keras, saya tahu.
Banyak waktu dia sisakan untuk pekerjaannya.
Banyak waktu dihabiskan untuk melakukan pekerjaannya.
Jadi ini ke depan kami melanjutkan tahap kedua di pembangunan pemerintahan Pak Presiden Jokowi ini.
Membangun sektor ini supaya lebih matang lagi, lebih tajam lagi.
Lebih terasa bagi semua orang, bukan satu atau dua orang.
Selama ini penenggelaman kapal itu sudah menimbulkan efek jerah yang positif nggak sih, Pak?
Orang jadi takut, orang-orang yang mau maling misalnya ikan kita jadi takut.
Ya, walaupun memang ada rasa itu, tapi masih ada pelaku-pelaku yang melakukan tindakan-tindakan ilegal.
Penggunaan alat tangkap, saya dengar banyak masukan di Belawan, di Sumatera Utara.
Ada yang masih menggunakan troll.
Di kemarin waktu di Bangka Belitung.
Saya langsung diterobos sama nelayan untuk itu, ditodong nelayan, Pak, bagaimana?
Langsung berdialog di situ, Pak.
Ya kita kan terima semua.
Makanya langkah-langkah yang jelas, kita punya alat untuk mengawasi.
Ada PSDKP. PSDKP kita anak-anaknya luar biasa.
Kemampuannya juga tidak kalah. Ini yang kita optimalkan.
Komunikasi dengan masyarakat, dengan pengambil keputusan di laut, ada angkatan laut.
Ada Bakamla, ada Kapolri dengan Polairutnya, ada KPLP melalui perhubungannya.
Ini saya pikir bukan komunikasi yang sulit.
Komunikasi yang perlu, hati yang besar, terbuka untuk sama-sama mengawal.
Di sektor kami Oh iya dong. Komunikasi ini penting sekali. Pak Edi.
Masalah utama menurut saya komunikasi. Memang dari dulu komunikasi.
Saya ketemu dengan Kadin, saya ketemu dengan HNSI, saya ketemu dengan teman-teman pelaku apa namanya asosiasi.
banyak yang nyambung gak sih pak selama ini komunikasi antara pak edi dan stakeholder ini
Ketemu dengan para pengusaha, saya ketemu dengan para nelayan.
Mereka menganggap kami susah untuk berkomunikasi.
Yang ngomong bukan saya. Anda bisa lihat hasil rekap ada semua di media sosial.
Saya tidak mau bicara bahwa dulu tidak berkomunikasi.
Mungkin ada komunikasi yang tidak nyambung. Ini yang kita mau luruskan. Ada satu.
Jadi tidak ada lagi yang bicara bahwa kalau nelayan sengsara walaupun dia satu.
Terus kita nggak boleh berasumsi itu dibiayain oleh pengusaha untuk demo, tidak boleh.
Kita mau ini clear, nelayannya bisa happy, mereka tersenyum, menikmati hidupnya.
Nah itu dia Pak, satu lagi Pak, ini yang menarik adalah ketika Bapak mengatakan bahwa kapal-kapal yang disita oleh negara selama ini.
Itu akan dilelang dan mungkin diberikan kepada nelayan untuk bisa beroperasi kembali. Ya.
Masalah penyitaan hasil-hasil kapal yang ada, yang sudah ada itu, memang domainnya sekarang bukan domain KKP.
Domain di Menteri Keuangan. Kejaksaan Agung sudah mutusin, makanya kita undang sama-sama.
Supaya KKP tidak merasa keras kepala untuk mempertahankan.
Supaya masing-masing pihak tidak sudah dikoordinir dengan Menko Maritim.
Dan kita sudah mencapai satu keputusan yang sama, yaitu kalau memang bisa kita hibahkan.
Kenapa kita harus nunggu lagi? Kalau bisa dimanfaatkan, kenapa harus ditenggelamkan?
Kalau takut dijual lagi gitu Pak misalnya.
Memang ada ketakutan itu, memang ada ketakutan itu pasti ada ketakutan.
Kan sekarang sudah ada sarana alat kontrol. Ada VMS, ada GPS, ada kontrol check.
Makanya nanti kita kemarin setelah rapat dengan Menko, ada langkah-langkah selanjutnya.
Pendalaman lebih matang, sasaran si penerimanya siapa, beneficiary-nya siapa.
Apakah di internal kesatuan-kesatuan di negara ini, apakah di sekolah-sekolah, apakah perguruan tinggi, apakah nelayan-nelayan.
Kalau itu semua harus ada verifikasinya. Memang berdasarkan undang-undang.
Kalau itu kita harus serahkan di luar, butuh proses yang cukup panjang.
Kalau dia di dalam tidak ada masalah.
Misalnya diserahkan, misalnya kapalnya besar dipakai untuk ambulan apa klinik terapung atau rumah sakit terapung.
Boleh saja itu Pak ya?
Itu boleh saja karena diserahkan ke Menteri Kesehatan.
jadi ada kemungkinan untuk dilelang dan dipergunakan kembali untuk hal hal yang lain
Kalau lelang nantilah kita bicara itu.
Yang paling penting pemanfaatannya ada manfaat tidak.
Untuk apa kita lelang kalau hasil lelangnya juga kecil?
Satu lagi, Pak.
Kenapa tidak kita fokus ke nelayan? Nelayan mana? Ada.
Itu pun harus kita pertimbangkan. Apakah kita ada pendampingan?
Satu tahun pertama harus kita cek, ada nggak peningkatan dari hasil tangkapan dia dengan dia pegang kapal ini.
Jangan-jangan begitu kita lihat gak ada pertumbuhan, dijual lagi.
Misalnya kalau langsung dijual lagi juga mungkin itu ada peraturan-peraturan nggak boleh atau ada.
Tidak rigid, tidak ribet, semuanya dipastikan tepat sasaran dan ada gunanya.
Dan komunikasi tadi kalau kata Pak Edi, berkali-kali komunikasi menjadi penting gitu Pak.
Begitu saya masuk, pertama kali yang ditanyakan oleh menteri-menteri di sekitar saya adalah,
Jangan sampai Anda komunikasi sulit.
kayaknya pengalaman dari apa ya
Enggak tahu, karena saya pikir dipikir saya kan mungkin dari partai lain, jadi dianggap sulit komunikasi.
Pak, satu lagi, Pak.
Yang menjadi PR Menteri Kelautan adalah soal cantrang.
Cantrang ini juga bertahun-tahun jadi polemik dan proposal.
Gini, masalah alat tangkap, jenis alat tangkap ini yang dilarang kan banyak, tidak hanya cantrang.
Ini juga kita mau melakukan kajian-kajian yang tentunya nggak lama lah.
ini kan saya baru belum ada sebulan dua puluh lima hari tapi
Hari, tapi memang kalau di
Dinilai tidak ada hasilnya, ya belum ada hasilnya.
Tapi saya yakin sudah ada secerca harapan dari masing-masing stakeholder yang saya tangkap langsung.
Saya tidak merasa bahwa saya paling baik, karena ini semua kan bukan untuk diri saya, untuk kita semua.
Ini perintah dari Pak Presiden kepada saya, tugas ini harus saya amankan, harus saya selesaikan dengan baik.
Sehingga janji-janji Pak Presiden pada saat kampanye itu bisa kita buktikan.
Dan saya sangat yakin dari apa yang terjadi dari penglihatan saya di lapangan luar biasa banyak.
Kalau cerita hari ini dengan waktu yang 5 menit sampai 10 mungkin nggak cukup.
Jadi terakhir surprise apa Edi Prabowo dalam waktu 1-2 bulan ke depan, Pak?
Yang buat kita, wah, Edi Prabowo ternyata keren juga, nggak jadi anggota parlemen saja yang keren.
Untuk mengontrol Kementerian Kelautan, tapi juga jadi.
Yang jelas sekarang kita akan mengisi jabatan yang kosong.
Ada 151 jabatan kosong di KKP yang sekarang sedang dalam pematangan.
Tidak lama lagi akan dilantik karena Pak Presiden sudah mengarahkan dari eselon 1 sampai eselon 4 ini segera diisi.
Jadi tinggal kita secepatnya, kami akan berkomunikasi.
Setelah itu kita akan bersurat kepada Menpan untuk mendapat persetujuan, baru kita akan lantik.
Apa yang ingin Anda katakan Pak terakhir Pak kepada para pemirsa yang mungkin agak ragu dengan Edhy Prabowo?
Katanya ada headline di mana-mana akan stop penenggelaman kapal yang selama ini sangat populer gitu, Pak.
Terakhir, Pak, kepada publik.
Nggak usah ragu, kasih saya kesempatan, mohon doa dari saya kepada Bapak Ibu semua.
Para pemirsa pelaku usaha di sektor ini, saya hadir dalam rangka menyelesaikan permasalahan.
Bukan untuk menambah masalah baru. Mohon doanya.
Yang penting jangan lupa makan ikan, Pak ya. Kalau enggak nanti ditenggelamkan juga oleh Pak Edi.
Pak, makasih banyak Pak atas perbincangannya. Kita akan break dulu, kami akan segera kembali di Kupas Tuntas.